Sini. Udah 1 jam. Diem-dieman, nggak ada yang ngomong. Maafkan Bapak, Ben. Udah berapa kali gue bilang, percuma minta maaf. Ini sih bom waktu aja, tau nggak? Iya.
Laki. Iya, Pak. Dia juga katanya mau datang ke sini, tapi dari tadi saya teleponin tapi nggak diangkat-angkat, Pak. Ya udah kalau gitu saya coba telepon lagi ya. Ya. Halo. Halo, Bang. Di mana? Nggak datang sini? Nggak bisa. Lagi ada urusan. Sekarang gini aja deh. Lo pergi. Jangan ganggu kami lagi. Lagi pula Mawar juga udah kerja di taman hiburan.
Dan bentar lagi.
Dia akan jadi istri anak orang kaya.
Anaknya pemilik taman hiburan.
Namanya Arifin Surya.
Bapak nggak setuju.
Mereka baru mau tunangan, Pak.
Pokoknya nggak boleh.
Memangnya kenapa, Pak?
Pokoknya nggak boleh.
Pak, gue sama Mawar bukan anak kecil lagi.
Kalau mau ngasih alasan, alasan yang jelas dong, Pak.
Pokoknya nggak boleh.
Bapak bilang nggak boleh, ya nggak boleh.
Gak pakai alasan.
Bapak pikir Bapak siapa?
Selama ini Bapak ke mana aja?
Kami kelaparan, ibu banting tulang setiap hari.
Untuk nutupin hutang Bapak.
Bapak ke mana aja?
jangan j arg
urus diri bapak sendiri
Telepon Beben lagi.
Tadi udah saya coba tapi nggak diangkat-angkat.
Nah, itu dia.
Maaf saya terlambat.
Gak apa-apa, Ben.
Kamu tuh dari mana aja sih, kok lama banget?
Ada urusan sama tukang, Mbak.
Tadi udah dibayar, minta dibayar lagi.
Nggak tahu diri emang tukangnya.
Ya sudahlah, Ben.
Di sini kita nggak perlu membicarakan pekerjaan.
Sebaiknya kamu pesan makanan aja.
Kita semua udah makan.
Soalnya dedikasi saya tinggi pada pekerjaan.
Jadi suka kebawa-bawa.
Men, kayaknya tukangnya masih nungguin tuh.